Inilah lubang berdiameter 2 meter dengan kedalaman 2 meter di Jalan Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat.
Senin siang. Jalan berlubang ini membuat arus lalu lintas dari arah Grogol menuju
Kalideres mengalami kemacetan panjang hingga 2 km. Warga menduga amblasnya jalan akibat proyek
Pekerjaan saluran air di lokasi yang tak kunjung rampung sejak awal Januari tahun ini.
Hingga Senin dini hari belum ada pengerjaan perbaikan lubang di Jalan Raya Daan Mogot.
Cengkareng, Jakarta Barat. Di sekitar lubang baru terpasang pembatas agar tidak membahayakan.
Para pengguna jalan yang melintas. Keberadaan jalan berlubang juga dikeluhkan pengguna jalan.
Di Cakung, Jakarta Timur. Sejumlah jalan berlubang melintang sepanjang 200 meter di jalan penghubung.
Jakarta menuju Bekasi, Jawa Barat. Kalau bagi saya yang berkendara kayak gini membahayakan, Pak.
Kalau karena ya bagi kayak aku harus segera diperbaiki. Perbaiki ya, Pak.
Banyaknya lubang dengan kedalaman 3-7 cm ini mengganggu perjalanan. Pengguna jalan terpaksa
Memperlambat laju kendaraan demi menghindari terjadinya kecelakaan. Tim Liputan CNN Indonesia.